Kejaksaan Agung fokus untuk memeriksa Joko Chandra dalam kasus dugaan suap Jaksa Pinangki.
Iya, banyak sekali ya perkembangan-perkembangan ini.
Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung memeriksa tersangka Joko Chandra.
Dalam kasus dugaan suap Jaksa Pinangki Sirna Malasari.
Ya, menurut kuasa hukum Joko Chandra, Jaksa Pinangki mengatakan memiliki jaringan.
Untuk menyelesaikan perkara hukum Joko Chandra di Mahkamah Agung.
Pemeriksaan terhadap tersangka Joko Chandra berlangsung hingga Senin malam.
Menurut kuasa hukum Joko Chandra, Jaksa Pinangki mengatakan memiliki jaringan.
Untuk menyelesaikan perkara hukum Joko Chandra di Mahkamah Agung.
Mereka yang dapat mengurus itu adalah Andi Irfan dan Anita Kolopaking.
Yang akhirnya menjadi kuasa hukum Joko Chandra.
Keduanya kini telah ditahan oleh Bareskrim Polri dalam kasus pemalsuan surat jalan Djoko Tjandra.
Pemeriksaan awal-awal aja kan semenjak kemarin baru ditingkatkan menjadi tersangka.
Kan baru pemeriksaan awal sebagai.
Iya, Mas.
Iya, itu aja.
Pak, selain Jamintel siapa lagi sih Pak yang pernah ditelepon sama Pak Joko waktu itu? Enggak ada yang telepon.
Nggak ada yang telepon.
Kalau Jaksa Agung, Pak, nelfon nggak? Enggak.
Jadi kaitannya dengan Jamintel atau Jaksa Agung Pak Jokowi? Nggak ada, nggak ada.
Ada sekitar 40 tapi Sekitar ya.
ada sekitar empat puluh atau berapa
Memang ditawarkan oleh Pinangki kepada Joko Chandra untuk soal fatwa itu memang ada betul.
Dengan Pinangki itu memperkenalkan timnya ada yang bisa mengurus.
Itu dia muncullah itu.
Timnya itu yang tadi.
Timnya Pinangki itu siapa aja, Pak?
Akhirnya Anita Kolopaking menjadi pengacaranya Pak Jokowi.
Mereka mengatakan kepada Pak Joko mereka mempunyai.
Untuk menyelesaikan masalahnya Pak Jokowi.
Terkait dengan fatwa itu.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Heri Setiono menyatakan hingga kini sudah
terkait dengan pak joko
terkait dengan pak joko
Yang diperiksa dalam perkara dugaan suap dan gratifikasi yang menjerat tersangka Jaksa Pinangki Sirna Malasari.
Selain Djoko Tjandra, tim penyidik juga telah meminta keterangan 7 orang dari pihak swasta terkait perjalanannya ke luar negeri.
Serta dua orang lain, yaitu sopir pribadi Pinangki dan pengacara Anita Kolopaking.
Terhadap oknum jaksa PSM disangka melakukan tindak pidana korupsi.
Diatur dalam pasal 5 ayat 2 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Dan tidak menutup kemungkinan tentu nanti akan dikejar follow the money-nya, ke mana larinya uang itu.
Kemudian terhadap tersangka JST, sebagaimana kami sampaikan terdahulu, disangka melakukan tindak pidana sebagaimana dimaksud dalam pasal 5 ayat 1.
1 huruf A, atau kedua pasal 5 ayat 1 huruf B, atau ketiga pasal 13 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.